Asian Games 2018 memasuki penghujung acara.
Mulai dari upacara pembukaan 18 Agustus hingga pertandingan demi pertandingan berlangsung lancar.
Meski begitu, ada sorotan terkait permasalahan tiket pertandingan.
Karena kadang masih ada bangku kosong meski tiket habis.
Ketua INASGOC Erick Thohir menyatakan.
Kursi kosong saat tiket habis itu karena berkaitan dengan kuota tempat duduk.
Dengan pihak lain seperti sponsor.
Erick menyontohkan venue bulu tangkis yang tampak terlihat kosong di beberapa tempat.
Hal itu terjadi karena kapasitas venue tidak sebanding dengan jumlah penonton dan kuota pihak lain.
Sponsor itu dalam menandatangan kontrak ada paket nonton.
Kalau bisnis ada counterpart dong. Saya kasih duit, ya dikasih e-board.
Terus dia juga boleh dapat tiket, itu terbuka, nanti diaudit kok nanti.
Jumlah kapasitas daripada
ID card itu dari awal.
Saya sudah bilang melebihi jumlah kapasitas kursi VIP.